Kembalilah ke kamar.
Kanjeng Ratu Brangga memerintahkan kami.
Agar tidak membiarkanmu pergi, hai manusia.
Kalian tidak punya hak menahanku di sini.
Katakan pada ratu kalian.
Aku ingin pergi.
Seharusnya kamu bersyukur.
Karena Kanjeng Ratu Brangah tertarik padamu.
Aku tidak mengenal ratu kalian.
Aku tidak akan tertarik padanya.
Kalau begitu kami juga meminta maaf.
Karena terpaksa harus menggunakan kekerasan.
Untuk menahanmu di sini.
Aku tidak pernah mau menyerang perempuan.
Jangan remehkan kami, manusia.
Tanpa aku bersihkan lagi, puri ini sudah sangat.
Melakukannya. Apa itu? Wah, bulan. Wah, bulan.
Aku jadi
Ingat, dulu saat aku mau pergi meninggalkanmu.
Aku menitipkan pesan kepada bopokmu.
Jikalau kau menangis karena merindukanku.
Bawalah kau keluar rumah dan melihat bulan.
Karena di sana aku akan tersenyum kepadamu.
Aku tidak pernah ada di sana, Nawangsi.
Jam segini dia belum muncul juga.
Ke mana si Nawangsi itu? Hah?
Lihat saja ya, kalau sampai dia pulang, saya akan beri pelajaran dia.
Kalau dia tidak pulang, bagaimana besok aku latihan nari tanpa bajuku?
Kamu tenang ya, sayang.
Kamu gak usah khawatir.
Nanti Biung akan belikan baju tari yang banyak.
Jadi kamu bisa belajar tari.
Kapan saja. Benarkah, Biung?
Iya, Salma. Sekarang kita tunggu.
Tunggu Nawangsi sampai pulang. Kita
Akan beri pelajaran.
Tidak. Ini bukan saatnya.

Aku kehilangan pusakaku lagi.
Aku tidak tahu harus ke mana.
Kembalilah ke kamar.
Kanjeng Ratu Brangga memerintahkan kami.
Agar tidak membiarkanmu pergi, hai manusia.
Kalian tidak punya hak menahanku di sini.
Katakan pada ratu kalian.
Aku ingin pergi.
Seharusnya kamu bersyukur.
Karena Kanjeng Ratu Brangah tertarik padamu.
Aku tidak mengenal ratu kalian.
Aku tidak akan tertarik padanya.
Kalau begitu kami juga meminta maaf.
Karena terpaksa harus menggunakan kekerasan.
Untuk menahanmu di sini.
Aku tidak pernah mau menyerang perempuan.
Jangan remehkan kami, manusia.
Kenapa kalian ingin membunuhku?
Bukankah ratu kalian tertarik padaku?
Tubuhku masih belum pulih. Ini.
Tidak mungkin aku menggunakan kekuatan itu lagi.
Tubuhku masih belum siap.
Dia sudah tidak berdaya.
Kamu sudah bangun?
Kamu aman sekarang.
Kamu sudah menjadi milikku.
Sang penguasa.
Semua.
Biarkan aku memelukmu.
Merasakan hangatnya tubuh gagahmu.
Aku tidak bisa menggerakkan tubuhku dengan benar.
Tubuhku masih belum pulih.
Siapa kamu?
Kamu sudah.
Sang.
Merasakan hangat.
Celaka. Bagaimana ini? Aku tidak bisa menggerakkan tubuhku dengan benar. Tubuhku masih belum pulih.